Pasca kericuhan unjuk rasa mahasiswa pro Papua Merdeka.
Minggu malam, para mahasiswa dipulangkan ke daerah masing-masing oleh petugas Polrestabes Surabaya.
Pemulangan sempat diwarnai ketegangan karena ratusan ormas pro NKRI.
Ikut memantau dan mengawal aksi para mahasiswa Papua.
Kericuhan ini terjadi ketika masa pro NKRI Arek Surabaya.
Berusaha menghadang mahasiswa pro Papua Merdeka.
Yang melakukan long march di Jalan Pemuda Surabaya Minggu pagi.
Masa pro NKRI yang dikawal aparat kepolisian.
Mendorong mundur ratusan mahasiswa untuk kembali ke asrama di Jalan Kalasan, Surabaya.
Agar.
Kericuan tak semakin menjadi.
Polisi bersiaga dan membujuk agar para mahasiswa kembali ke asramanya untuk pulang.
Ratusan mahasiswa Papua sendiri.
Sedianya berorasi di depan Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Namun aksi mereka batal setelah diadang ribuan masa ormas.
Sementara menghindari bentrok.
Ratusan mahasiswa Papua yang berada di Surabaya.
Minggu malam dipulangkan ke daerah asalnya.
Dengan pengawalan ketat.
Polisi sebanyak 223 mahasiswa asal Papua.
Dipulangkan dengan menaiki bus ke kota pendidikan mereka.
Seperti Malang, Mojokerto, dan Kediri.
Pemulangan ini dilakukan untuk mengantisipasi bentrok antara mahasiswa Papua dengan ormas.
Pasca demonstrasi yang dilakukan Minggu pagi.
Kita sudah melakukan pengamanan.
Kembali ke asrama.
Dan tadi malam juga kita amankan di Polrestabes.
Dengan secara sukarela semuanya.
Dan hari ini.
Kita berencana akan memulangkan.
Sementara mahasiswa lainnya yang masih tinggal di asrama.
Karena berkuliah pada kampus di Surabaya.
Rencananya akan turut dipulangkan.
Sampai terciptanya suasana kondusif.